Halo, selamat malam. Usulan agar pemilu ditunda lagi-lagi mengemuka.
Dua ketua lembaga tinggi negara, MPR dan DPD, kompak bersuara agar masa tugas Presiden Jokowi bisa ditambah.
Bahkan ada upaya untuk mengubah sistem pemilu menjadi tidak langsung jadi konsensus di sidang paripurna DPD RI.
Ada apa? Wacana penundaan pemilu timbul tenggelam disuarakan setelah diprotes lantas kuncup begitu saja.
Siapa main mata agar pemilu ditunda? Apakah memang upaya penundaan pemilu dilakukan secara sistematis?
Main mata pemilu ditunda, bersama saya Rifana Pratiwi akan mengupasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political.
Kita sambut Bapak Joko Widodo.
Wacana perpanjangan masa jabatan Presiden Joko Widodo lagi-lagi mengemuka.
Ketua MPR Bambang Soesatyo mengungkapkan wacana itu dalam diskusi catatan akhir tahun pemerintahan Jokowi Ma'ruf.
Yang diselenggarakan Poltracking Indonesia pada 9 Desember lalu.
Bambang Soesatyo melempar pertanyaan, apakah hasil survei tersebut berbanding lurus dengan keinginan masyarakat terkait perpanjangan masa jabatan Jokowi menjadi lebih dari dua periode.
Politikus Golkar yang biasa disapa Bamsoet itu menilai kepemimpinan Jokowi memuaskan karena berhasil melewati masa krisis pandemi COVID-19.
Kemudian Jokowi dianggap berhasil menghadapi krisis ekonomi yang menghantam banyak negara.
Artinya, kata Bamsoet, Jokowi memiliki sense of crisis yang sangat tinggi dibandingkan pemimpin negara lain.
Belakangan, Bamsoet mengklarifikasi soal wacana perpanjangan masa jabatan yang ia lempar.

Dia mengaku hanya membuka diskursus publik.
Menurut Bamsoet, perpanjangan masa jabatan presiden lewat amandemen Undang-Undang Dasar 1945 bukan perkara mudah.
Syarat pentingnya harus didukung sepertiga anggota MPR yang terdiri dari 711 anggota DPR dari 9 fraksi.
Fraksi dan 136 anggota.

Quorum, yaitu 2/3.

Meski tidak mudah, namun usulan melakukan amandemen konstitusi bak disambut DPD RI.
Dalam sidang paripurna ke-6 masa sidang 2 tahun 2022-2023, 9 Desember lalu.
DPD RI menyatakan siap mengawal amandemen mengembalikan Undang-Undang Dasar
itu artinya usulan dpd untuk kembali ke naskah asli undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Itu artinya, usulan DPD untuk kembali ke naskah asli Undang-Undang Dasar 1945.
Berimplikasi mengubah sistem pemilihan langsung kembali menjadi sistem pemilihan presiden tidak langsung melalui MPR.
Seperti yang terjadi pada Orde Baru.
Pimpinan Sidang Paripurna DPD RI Sultan bin Najamuddin menegaskan.
DPD akan menginisiasi konsensus politik bersama eksekutif, legislatif, yudikatif,

Sekaligus menyusun naskah akademis untuk amandemen konstitusi.
DPD juga menggandeng Universitas Indonesia dalam rangka memperkuat fungsi lembaga DPD.
untuk kembali ke naskah asli undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Ketua DPD RI Lanyala Mataliti mengusulkan.
Presiden mengeluarkan dekrit sambil melakukan adendum dalam amandemen konstitusi.
Sebagai seorang pemerintahan yang sudah terpilih.
Kalau kita mau kembali kepada Undang Dasar 45.
Yang pertama, kita harus bisa melaksanakan.
Membatalkan pemilu tahun 2024.
Dengan caranya bagaimana, saya nggak tahu.
Terserah sama orang yang mau kembalikan Undang-Undang Dasar 45.
Apakah usulan dari pimpinan tinggi dua lembaga negara
MPR dan DPD untuk menunda pemilu itu akan terrealisasi.
Dan mengembalikan era gelap demokrasi?
Tim Liputan CNN Indonesia.
Wacana penundaan pemilu serentak tahun 2024.
Dan perpanjangan masa jabatan presiden kembali mencuat.
Sebelum kita membahasnya dengan narasumber.
Yang sudah hadir di studio pada malam hari ini.
Kita akan ulas dulu bagaimana tingkat kepuasan publik.
Terhadap pemerintah dan apa yang menyebabkan para elit politik.
Melontarkan wacana tersebut begitu yakin bahwa itu aspirasi masyarakat.
Atau justru sebaliknya itu hanya aspirasi para elit.
Saya akan tunjukkan satu persatu. Yang pertama dari hasil survei.
Tingkat kepuasan terhadap kinerja Joko Widodo.
Atau kinerja pemerintahnya Pak Jokowi.
Sangat puas 18,2%, kemudian cukup puas 55,3%.
Kalau di recap yang puas sekali dengan pemerintahannya Pak Jokowi.
Ataupun kinerjanya Pak Jokowi itu ada 73,5%.
Kemudian berapa yang kurang puas? Yang kurang puas?
Yang kurang puas ada 16,5%.
Yang kurang puas dan sangat tidak puas ada 2,2%.
Sehingga total yang tidak puas.
Terhadap kinerja dari pemerintahnya Pak Jokowi ada 18,7%.
Sementara tidak tahu ataupun tidak jawab ada 7,8%.
Kita tidak tahu mereka puas atau tidak terhadap kinerja pemerintahnya Pak Jokowi.
Dengan modal 73,5%, apakah kemudian serta-merta itu sejalan?
Dengan keinginan masyarakat yang menginginkan Pak Jokowi kembali menjabat.
Ataupun diperpanjang masa jabatannya kita tidak tahu.
Nanti akan ada survei berikutnya yang saya tunjukkan.
Survei dari Carta Politika.
Ini sekitar bulan November juga dirilis oleh lembaga survei Carta Politika.
Kalau tidak salah di awal November.
Yang sangat puas terhadap pemerintahannya Pak Jokowi Maruf itu 10,9%.
Yang cukup puas ada 58,6%.
Berarti total yang puas terhadap kinerja pemerintahnya Pak Jokowi dan juga Kiai Maruf.
Itu ada 69,5%.
Ya, bedanya tidak begitu jauh dengan yang tadi 73%.
Kemudian yang kurang puas 26,1%.
Sangat tidak puas ada 3,4%.
Sehingga total yang tidak puas terhadap kinerja pemerintahannya Pak Jokowi dan juga Kiai Maruf ada 29,5%.
Sementara yang tidak tahu ataupun tidak menjawab ada 1,1%.
Di survei Carta Politika ini ternyata mereka membreakdown ataupun mereka bisa mengetahui berapa persen sebetulnya masyarakat yang menginginkan.
Adanya penundaan pemilu ataupun perpanjangan masa.
Jabatan presiden dan berapa persen yang tidak mau alias menolak.
Kita lihat penundaan pemilu 2024, surveinya Charta Politika, ternyata yang setuju pemilu ditunda hanya 18%.
Kemudian yang tidak setuju pemilu ditunda 76,33%.
Sementara tidak tahu atau tidak jawab 5,7%.
Periode surveinya 4 sampai 12 November.
Dari sini kita bisa lihat bahwa ternyata mayoritas 76,33%.
Masyarakat tidak ingin Pak Jokowi memperpanjang masa jabatannya, tidak ingin pemilu ditunda.
Selanjutnya kita lihat.
Kita lihat bahwa kita tahu bersama bahwa Undang-Undang Dasar 1945 itu adalah fondasi dari konstitusi kita dan wacana ataupun usulan untuk menunda pemilu, kemudian memperpanjang masa jabatan presiden.
Salah satu kuncinya adalah mengamandemen Undang-Undang Dasar
Di sini disebutkan bahwa bab 16 tentang perubahan UUD pasal 37 Undang-Undang Dasar 1945 ayat 1 disebutkan.
Dilakukan melalui sidang MPR, diajukan oleh sekurang-kurangnya sepertiga dari jumlah anggota MPR.
Jadi anggota MPR yang ingin mengajukan sidang istimewa ini sekurang-kurangnya harus sepertiga dari jumlah total anggota MPR.
Jumlah total anggota MPR itu adalah DPD dan juga DPR.
Kemudian ayat 3.
Untuk mengubah pasal-pasal melalui sidang MPR dihadiri oleh sekurang-kurangnya 2/3 dari jumlah anggota MPR.
Setelah sepertiga berhasil mengajukan sidang istimewa, ternyata tidak mudah begitu saja.
Butuh 2/3 anggota MPR untuk bisa mengubah pasal-pasal dalam Undang-Undang Dasar.
Bagaimana dengan pengambilan keputusan? Kita lihat di ayat.
Jadi dari totalnya anggota MPR itu sekitar, kita lihat berikutnya berapa jumlah anggota MPR.
Di sini sudah ada komposisinya, kita lihat bersama.
Komposisi anggota MPR RI ada 711 anggota MPR RI terdiri atas 575 anggota DPR RI dan 136 anggota DPD.
Jadi dari 711 butuh sepertiga.
Untuk mengajukan sidang paripurna butuh 2/3 anggota MPR RI untuk mengubah pasal-pasalnya.
Apakah memang semudah itu atau memang gerakan politiknya masih terus membara karena isu penundaan pemilu?
Kemudian perpanjangan masa jabatan ini timbul tenggelam seperti bisul.
Siapa yang punya kepentingan, siapa yang main mata.
Kita bahas nanti bersama dengan para
Narasumber yang sudah ada di studio pada malam hari ini.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Wacana penundaan pemilu serentak 2024 dan perpanjangan masa jabatan presiden kembali muncul di publik.
Tak tanggung-tanggung, dua ketua lembaga tinggi negara yakni Ketua DPD Lanyala Mataliti dan Ketua MPR Bambang Soesatyo.
Blak-blakan melontarkan usulan penundaan pemilu 2024.
Mengapa wacana penundaan pemilu dan perpanjangan masa jabatan presiden tak pernah padam?
Siapa main mata agar pemilu ditunda?
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber.
dan karena rasumernya sudah hadir di studio saya perkenalkan satu satu
Dari yang paling ujung, penggagas Jokowi Prabowo 2024, Muhammad Kodari.
Tepuk tangan dong buat penggagasnya.
Masih sama sikapnya ya, belum berubah ya.
Mas Kodari ya.
perjuangan baru dimulai
Oke, perjuangan baru dimulai karena dapat angin dari Wakil Ketua DPD Sultan Najamudin.
Saya malah merasa dapat kemajuan.
Selamat malam Pak Sultan, Wakil Ketua DPD.
terima kasih sudah hadir
selamat malam mbak rabina
Ada juga pakar hukum tata negara dari Universitas Andalas, Daveri Amsari.
Selamat malam, Uda Ferry.
Dan Wasekjen Partai Demokrat Jansen Sitindaon.
Selamat malam, Bang Jansen.
Selamat malam, Nana.
Ini Demokrat paling kencang ini menolak.
Oke, Demokrat paling kencang menolak.
Dan bergabung juga melalui sambungan Zoom, Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia, Mas Hanta Yuda.
Selamat malam Mas Hanta.
Selamat malam, Nana.
Oke, terima kasih sudah bergabung.
Dan sebagai bentuk dari partisipasi publik, kita ingin mengajak teman-teman mahasiswa.
Ataupun teman-teman milenial untuk bisa bergabung pada malam hari ini.
Dan setiap episodenya Political Show, apakah sudah bergabung teman-teman mahasiswa dari Universitas Andalas Padang?
Ini semua berarti mahasiswanya udah Ferry.
Ini katanya kayaknya begitu.
Flyernya langsung udah Ferry mengerahkan pasukannya.
Selamat malam teman-teman mahasiswa.
Itu kayak di kos-kosan ya.
Ada yang digantung kayaknya jaketnya.
Di belakang. Selamat malam teman-teman mahasiswa, nanti bisa mengkritisi, bisa bertanya.
Bisa menyatakan pendapat.
Silahkan kalian punya suara di sini dan juga di pemilu 2024.
Oke, saya langsung saja mau ke DPD dulu karena DPD yang melontarkan wacana ini kayaknya ya Pak Sultan.
Mas Sultan, ini ketua DPD Pak Lanyala Mataliti pada November 2000.
Itu di acara Munas HIPMI melontarkan usulan bahwa sebaiknya pemilu 2024 ditunda saja.
Kemudian masa jabatannya Presiden Jokowi diperpanjang saja.
Karena 2 tahun kemarin Presiden Jokowi tidak bisa fokus, tidak bisa banyak berbuat karena COVID-19 atau pandemi COVID-19.
Dan Pak Lanyala juga secara eksplisit mendorong presiden mengeluarkan dekret begitu.
Ini keputusannya Pak Lanyala atau ini sudah menjadi keputusannya DPD?
Ya, selamat malam Mbak Revina dan teman-teman. Ini ada senior Bang Hodori, ada senior juga Bang Jansen.
Apa namanya, Uda Ferry dan teman-teman.
Saya juga kaget sebenarnya kan.
Judulnya ini kan judulnya Main Mata gitu ya.
Main mata ya pemilu ditunda.
Ini ngeri-ngeri sedap ini.
Padahal kemarin kita tahunya.
Idenya apa namanya kemarin tuh topiknya mengkaji ulang apa namanya.
Demokrasi lah.
Oke, konstitusi, tapi oke nggak apa-apa karena memang topiknya.
Kemarin itu mengkaji ulang atau kembali ke Undang-Undang.
45. Dan
Ya, dan implikasinya tapi kan.
Teman-teman, di DPD itu ada 136 anggota.
Yang ekuivalen sebenarnya yang sama dengan 136 fraksi.
Kalau di DPR.
So, semua punya hak suara dan semua punya hak untuk bicara.
Apalagi pimpinan, ketua.
Tapi memang ada mekanisme internal dalam mengambil keputusan.
Jadi terkait dengan yang tadi disampaikan bahwa.
Ada statement yang memang.
Menjadi pokok bahasan yang sangat.
Terkait dengan statementnya Pak Ketua.
Ini momentum baik juga untuk saya sampaikan bahwa.
Judul ini, apakah penundaan.
Pemilu itu sama sekali.
Jujur di lembaga kita.
Belum pernah dibahas.
Jadi itu lebih kepada.
Statement dan wacana.
Statement pribadinya Pak Lanyala sebagai.
Ketua DPD. Oke. Nah.
Kalau yang tadi.
Ditanya juga bahwa ada ide.
Lembaga untuk mengkaji ulang.
Melalui amandemen dan lain-lain.
Termasuk ide terakhir kemarin itu.
Yang kita diskusikan ya.
Melihat kemungkinan apakah kembali.
Undang-Undang Dasar 45 dan.
Itu wacananya ada.
Oke, itu wacananya ada.
Tapi masih jauh dari pengambilan.
Keputusan. Artinya bukan sebuah keputusan.
Lembaga. Oke, wacananya ada, bahkan sudah ada.
Sidang ke-6 DPD, sidang paripurna ke-6 DPD.
Yang kesimpulannya adalah siap mengawal.
pengembalian naskah undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Ke naskah asli. Setelah itu ada adendum.
Artinya itu kan menjadi keputusan resmi.
Di sidang paripurnanya DPD.
Belum, itu masih sifatnya wacana.
Masih sifatnya wacana.
Karena memang proses pengambilan keputusan.
Di lembaga itu memang dia berjenjang.
Dan memang tidak begitu gampang juga.
Siapa yang melontarkan wacana itu, Pak Sultan?
Itu kan wacananya tadinya nggak ada di DPD.
Kenapa tiba-tiba kemudian muncul wacana itu di DPD?
Iya, mungkin kalau wacana mengembalikan ke.
undang undang seribu sembilan ratus empat puluh lima kan semua teman teman tahu
Memang lebih banyak diinisiasi oleh statementnya Pak Ketua ya.
Dan itu menurut kami juga bukan sesuatu yang.
Justru bukan sesuatu yang buruk.
Bukan sesuatu yang justru harus.
Ditafsirkan sebagai sebuah.
Apa namanya, sesuatu yang tidak perlu dibahas.
Ya kan, toh ini juga demokrasi.
Semua punya hak untuk.
Malah kita senang.
Makin banyak diskusi, makin banyak ide dan gagasan.
Ya itu sebenarnya ciri bahwa memang kita ini.
Apa namanya, menganut apa nama demokrasi.
Oke, saya mau tanya Daveri, itu bukan suatu wacana yang buruk.
Yang harusnya didiskusikan.
Jadi mengembalikan naskah UUD 45 ke naskah asli.
Di mana pemilihan presiden itu dipilih oleh MPR.
Bukan pemilihan langsung itu bukan wacana yang buruk.
Itu bagaimana melihatnya?
Ya, pertama tentu saja bukan boleh soal boleh tidak boleh ya.
Tapi soal patut atau tidak patut.
Patutkah menjelang 2024 pemilu.
Wacana untuk memastikan representasi menjadi wacana.
Memperpanjang, menunda, mengubah.
Mengganti sistem pemilu jadi menurut saya tidak patut.
Apalagi dilontarkan oleh seorang figur yang merepresentasikan lembaga negara.
Jadi di titik itu bagi saya masalah.
Kedua, kalau bicara sejarah dan keinginan para pendiri bangsa ya.
Ibu dan bapak bangsa kita.
Kan jelas Bung Karno misalnya menekankan.
Kalau dalam kondisi yang lebih baik, suatu saat kita akan mengubah undang-undang dasar.
Ini keinginan para ibu dan bapak bangsa.
Kita mengubah undang-undang dasar, bukan kepentingan lain gitu ya.
Karena memang undang undang dasar naskah awal ya, bukan naskah asli.
Naskah awal itu dianggap sebagai revolusi groundwet ya.
Undang-undang dasar sementara karena kondisi memang membutuhkan cepat ketika itu.
Nah, setelah reformasi diperbaiki.
Nah, tiba-tiba kalau ada ketua lembaga negara menyatakan ini perlu dikembalikan kepada naskah awal.
Saya rasa memang ketua lembaga negara tidak baca konteks kenapa kita mengubah undang undang dasar.
Dan perlu diketahui konsep perubahan sistem presidensial yang ada saat ini penuh dengan perbaikan.
Dulu kacau balau sekali itu.
Nah, salah satu titik sentral perbaikan itu adalah bicara soal masa jabatan dan periode ya.
Term and tenure-nya masa jabatan presiden.
dan konsep penyelidikan uud itu hanya menggunakan perbaikan yang ada saat ini
Penetapan itu tegas dicantumkan di Undang Undang Dasar.
Pasal 7 lalu dikaitkan dengan pasal 22E Undang-Undang Dasar 1945.
Jadi aneh bagi saya kalau bicara sekarang.
Kecuali memang ada kepentingan yang tersembunyi.
Oke, aneh bicara sekarang kecuali ada kepentingan yang tersembunyi.
Kepentingannya apa? Kenapa tiba-tiba DPD berubah sikap?
Karena kita tahu dan itu bisa di trace ya.
Di semua pemberitaan bahwa tahun lalu sampai awal tahun ini.
Sikap DPD, terutama pimpinan DPD, ketua DPD itu sangat tegas menolak.
Ada penundaan pemilu, kemudian ada perpanjangan masa jabatan.
Apa? Kenapa kemudian berubah, Pak Sultan?
Apakah itu Anda juga sempat bertanya kenapa kemudian DPD harus berubah?
Apakah memang ada motif politik pribadi?
Iya, jadi kalau concern lembaga DPD RI memang dari awal.
Dari awal hasil diskusi kita, kita coba merefleksikan juga.
Dari apa namanya reformasi lah, termasuk 18 tahun DPD lahir.
Concern kita bagaimana lembaga ini diberikan penguatan, penguatan lembaga.
Nah, kemudian hasil kajian kita juga bahwa kalau hari ini masih banyak sekali.
Masalah yang dianggap oleh sebagian besar masyarakat.
Bahwa ada masalah politik, ekonomi, dan lain-lain.
Nah, kita menganggap masalahnya itu bukan di parsialnya, di hilirnya, tapi di hulunya.
Di hulunya itu di mana? Di konstitusi, di demokrasi.
Dan saya termasuk bisa dicek di jejak.
Digital. Pada saat Bang Kodari dulu apa namanya ya melontarkan apakah tiga periode, justru kami yang paling Yang paling tegas. Betul, DPD menolak.
Justru kalau dulu alasannya bahwa ada COVID, kemudian efisiensi.
Negara butuh uang banyak, kemudian mencegah polarisasi, justru kami yang tampil.
Saya sampaikan saat itu justru kalau itu masalahnya justru kami lebih setuju kepada bagaimana.
Bagaimana kita kembalikan aja ke MPR.
Oke, kenapa baru sekarang disuarakan setelah tahapan pemilu dimulai?
Setelah uang dari pemerintah sudah dikucurkan untuk persiapan tahapan pemilu, kenapa nggak dari kemarin-kemarin aja?
Kalau memang DPD memikirkan itu ya.
Kalau dari jejak digital saya pastikan bahwa dari 1,5 tahun yang lalu, dari 2 tahun yang lalu juga justru.
Bahwa memang kadang kadang cara menyampaikan ke publik.
Lembaga DPD dengan DPR itu agak sedikit beda.
Kalau di DPD itu ya memang semua punya hak untuk bicara.
Oke, tapi Anda belum menjawab pertanyaan saya kenapa sekarang baru dilontarkan.
Saya ingin tanya mungkin Demokrat sebagai peserta pemilu ini ada masukan dari DPD untuk mengubah sistem kita ya.
Itu ini di tengah tahapan pemilu sudah dimulai, mau pelaksanaan, tapi sekarang muncul wacana itu yang sengaja dikumandangkan lagi.
Demokrat melihatnya bagaimana nih ada manuver dari DPD?
Ada istilah di bahasa Inggris namanya dinosaurus.
Oke, apa itu maksudnya?
Jadi ingin kembali ke masa lampau, padahal yang masa lampau itu jauh lebih buruk gitu, dari aturan yang sudah ada sekarang.
Benar, sebagaimana disampaikan oleh Dr. Ferry tadi, semua konstitusi di dunia ini dibuat dalam keadaan darurat, dalam keadaan terburu-buru.
Besok negara mau merdeka, kan harus ada tuh undang-undang dasarnya begitu.
Sama seperti orang mendirikan perusahaan, sehingga kemudian pendengar CNN di luar sana bisa memahaminya lebih terang begitu.
Orang besok ingin dirikan perusahaan.
Harus buat ADRT.
Jadi semua konstitusi di dunia ini itu dibuat dalam keadaan darurat dan terburu-buru.
Untuk itu maka kemudian di tengah jalan butuh diubah begitu.
Konstitusi kita yang sekarang ini misalnya ya, memasukkan begitu banyak pasal soal perlindungan HAM.
Mau kembali lagi ke konstitusi kita tahun 45 yang tipis itu.
Belum lagi soal misalnya itu tadi pembatasan masa jabatan presiden, siklus pemilu 5 tahunan.
Tahun ini sudah terbukti bagus kok.
Itu siklus pemilu kita yang berjalan 5 tahunan ini.
Masa kemudian karena kepentingan ingin memperpanjang masa jabatan presiden 1-2 tahun.
Itu makanya siapa pun kemudian yang mendorong soal penundaan pemilu ini.
Ya, tolong pendengar CNN catat namanya.
Itulah bukti komitmen mereka terhadap demokrasi kita.
Hukum besok mereka di pemilu. Karena cara menghukumnya ini di pemilu juga.
Ini komitmen mereka terhadap demokrasi kita.
Kalau dikasih mereka-mereka ini jabatan yang lebih besar lagi, bahaya.
Jadi konstitusi ini hukum tertinggi begitu.
Inilah pegangan kita bersama, termasuk dalam politik, termasuk dalam bernegara begitu.
Jadi jangan kemudian kita habiskan energi kita berputar-putar terus.
Untuk hawa nafsu memperpanjang kekuasaan ini.
Saya mungkin 2 tahun ini puluhan kali tampil di TV membahas soal ini.
Jadi kita udah lelah begitu ya?
Itu maka.
Saya pribadi cukup senang.
Kami Partai Demokrat cukup senang begitu.
Dalam diskusi saya ya, kira-kira beberapa bulan lalu dengan teman-teman PDIP.
Di televisi juga saya katakan, kami Partai Demokrat ya.
Sudah menunjukkan komitmen kami pada demokrasi pemilu reguler ini tadi ya selama 10 tahun.
Ini sekarang tanggung jawab teman-teman PDIP lah ini.
Karena apa pun Pak Jokowi ini ya adalah bagian dari karir PDIP.
Dan partai pemenang di pemilu kita kemarin adalah teman-teman PDIP.
Namun syukur, nah, tadi sebelum berangkat saya ke sini.
Teman-teman PDIP masih konsisten.
Itu makanya 2 hari lalu saya nge-tweet begitu, saya sampaikan.
Karena kebetulan waktu pembukaan tahapan pemilu pertama kali di KPU.
Yang hitung hari mundur itu, yang buka kan Mbak Puan.
Mbak Puan selaku ketua DPR sekaligus karir PDIP ketika itu mengatakan.
dua ribu dua puluh empat kita pemilu begitu tidak ada penundaan pemilu
Jadi komitmen ini kita hargai, kita hormati.
Jadi DPD boleh ngomong, MPR sudah ngomong, ya syukur alhamdulillah Ibu Puan tetap konsisten.
DPR berarti yang sikapnya harus dijaga begitu ya.
Karena MPR dan DPD dua lembaga negara udah.
Demi 1-2 tahun perpanjangan masa jabatan begitu.
Jadi menurut saya pihak yang mengusulkan ini pihak yang tidak bertanggung jawab begitulah.
Ini kita sudah masuk tahapan pemilu kok.
Saya kebetulan DPD ini kan beda dengan partai politik.
Kalau kami sudah masuk dalam tahapan nih. Seperti saya selaku ketua DPC kemarin.
Mengumpulkan 1/1000 KTA di kabupaten di mana saya jadi ketua DPC.
Sudah diverifikasi, sudah jalan semua nih.
Tiba-tiba kemudian muncul, kita tunda aja pemilu ini, macam-macam alasannya.
Masa karena kepuasan publik? Itu makanya Demokrat.
Kita bahas nih soal kepuasan publik linear nggak ini? Oke, silakan.
Salah satu pertanyaan Mbak Rifana kan adalah kenapa pemilihan langsung mau berubah ke MPR ya.
Jawaban sederhananya karena ada yang merasa tidak mungkin menang kalau pemilihan langsung.
Jadi
Harus Ada yang insecure.
Oke, itu pihak-pihaknya?
Kenapa suaranya harus lewat DPD ini?
Karena yang paling banyak yang paling mudah digoyang atau gimana?
Salah satunya ya, DPD kan punya keinginan politik juga untuk memperkuat dirinya.
Saya termasuk sebagian dari teman teman HTN yang mensupport DPD untuk diperkuat.
Tapi tidak harus terjadi transaksi DPD dan DPR.
Harusnya DPD itu memperkuat diri dengan merespon keinginan publik.
Ngomong apa yang tidak berani diomongkan di DPR.
Kalau DPR suka mengubah undang-undang secara cepat, DPD harusnya berbeda.
Kalau DPR suka KPK dilemahkan, DPD harusnya bicara penguatan KPK.
Di sanalah DPD baru kuat.
Senat yang akan dipilih menjadi calon presiden begitu sikapnya.
Oke, jadi Anda melihat ada barter politik di sini ya.
Bang Sultan, ada barter politik di sini.
Sebentar Mas Kodari.
Nanti ujungnya Anda sebagai penggagas saya kasih waktu.
Ada barter politik di sini.
Saya mau komentarin.
Tadi Bang Jansen sampaikan, ya betul memang kita sudah memasuki tahapan.
Dan dari awal kami pun sebenarnya kan sama posisinya.
Tapi saya mau mengingatkan kembali bahwa banyak sekali hal-hal apa namanya bernegara yang terkait dengan konstitusi dan demokrasi yang kami masalahkan sekian tahun ini.
Contohnya dari mulai presidensial threshold, parliamentary threshold, kemudian pemilu yang akan dilaksanakan 2024.
Itu dengan undang-undang lama.
Bayangkan kita sudah mencoba melakukan bagaimana undang-undang ini direvisi.
Bahkan kita challenge ke MK.
Bagaimana? Justru concern kita di situ.
Mbak ya bisa bayangkan, Bang Jansen ya.
Pemilu 2024 itu dilaksanakan dengan undang-undang yang masih kita pakai nomor 7.
Yang buat kita bolongnya banyak.
Tiket kita sudah pakai nonton.
Tiketnya sudah disobek.
Tapi kita mau pakai lagi di film yang belum dilaksanakan.
Nah, ini justru concernnya DPD loh.
Nah, makanya saya bilang ini kita sudah berupaya loh lakukan challenge di MK.
Kemudian mencoba meyakinkan teman-teman partai politik, DPR.
Semua cara sudah dicoba begitu.
Nggak bisa akhirnya pakai cara amandemen aja gitu maksudnya.
Ada masalah loh.
Justru kami mau sampaikan bahwa DPD sangat concern dengan hal hal besar.
Di konstitusi dan di demokrasi.
Cuman DPD apalah kan kita kan hanya nggak sampai sepertiga, Bang, ya.
Tapi dari.
Jadi ini yang mengemuka ini kan soal penundaan pemilu.
Bukan soal tema-tema yang tadi Pak Sultan sampaikan begitulah dia.
Ini kan soal penundaan pemilu ini.
Ini yang kemudian hari ini menggema di ruang publik kita.
Soal kemudian kembali ke Undang-Undang Dasar 45 begitu.
Pada pasal-pasal apa?
Kan begitu dia.
Makanya saya katakan di awal tadi, semua konstitusi di planet bumi ini dibuat dalam keadaan darurat.
Tidak mungkin ada isinya yang ideal.
Itu makanya pasca negara itu merdeka, mereka ubahlah.
Agar mampu kemudian mengakomodir perkembangan hukum, sosial, masyarakat ketika itu.
Kan begitu dia.
Jadi yang kedua begini.
Kalau kita ingin mengubah undang-undang dasar, karena di pasal 37 itu kan dibolehkan.
Mari kita ubah, tetapi jangan memberikan benefit langsung kepada pengubahnya.
Jadi berlaku periode berikutnya.
Sehingga tidak ada kelihatan kepentingan.
Ini nanti golnya Mas Kodari nggak berhasil.
Ini mau diubah, tinggal hitungan hari di KPU kalau kita lewat Jalan Diponegoro, udah ada hitung mundurnya.
Tanggal hitung mundur sudah ada.
Undang-undang dasar mau kita ubah lagi.
Ini kita dengarkan pernyataan resminya Pak Lanyala supaya kita nggak multitafsir ya.
Sebenarnya apa sih yang ingin beliau sampaikan? Nanti saya ingin tanya ke Mas Kodari setelah ini.
Saya punya konsep sebagai seorang negarawan.
Saya punya konsep.
Konsep saya itu kembali Presiden mengeluarkan dekret, setelah itu di adendum.
Sambil di adendum ini, ya, Presiden bersama DPR, bersama DPD, silakan dia meneruskan perjuangan kenegaraannya sebagai seorang pemerintahan yang sudah terpilih.
Oke, Mas Kodari, ini pernyataannya Pak.
Lanyala memberikan angin segar kayaknya Anda sudah menggagas Jokowi Prabowo 2024 ini dari tahun yang lalu ya.
Ini angin segar nggak buat Anda sebagai penggagas?
Mohon maaf dengan segala hormat ya.
Kalau saya itu kan konsepnya perubahan konstitusi itu lewat jalur amandemen.
Nah, mengubah konstitusi itu secara garis besar, kalau nggak salah ya Bang Ferry ya, ada dua macam.
Ada amandemen, ada dekret.
Kalau amandemen yang melakukan perubahan menurut konstitusi kita itu adalah MPR.
Yang terdiri dari DPR dan DPD.
Tapi kalau dekret yang mengeluarkan kebijakan itu adalah presiden.
Nah, dekrit sesuatu yang berbahaya, unpredictable ya.
Karena ya istilahnya itu sesuatu yang anulah, yang di luar jalur yang sudah ada lah, kira-kira begitu.
Kalau saya menggagas penggunaan amandemen untuk jalur perubahan konstitusi.
Jadi pada dasarnya saya sebut itu angin panas.
Bahkan itu sebetulnya angin panas yang berisiko lah kira-kira begitu.
Karena kita punya pengalaman bahwa seorang Gus Dur misalnya begitu mengeluarkan dekret kan menimbulkan ketidakpastian politik.
Walaupun memang saya aku yakin walaupun pada saat itu belum ada survei, tingkat kepuasan Pak Abdurrahman Wahid dengan Pak Jokowi itu berbeda ya.
Karena kan kita tahu waktu itu ada banyak konfrontasi dan ada banyak masalah yang terjadi pada masa Pak Abdurrahman Wahid.
Tetapi walaupun tingkat kepuasan tinggi, menurut saya dekret bukan jalan yang tepat lah.
Oke, dekret memang bukan jalan yang tepat, tapi amandemen konstitusi pintunya masih terbuka.
Tadi makanya digagas juga oleh teman-teman DPD.
Yang ingin saya tanyakan Mas Kodari, kenapa sih sebetulnya Anda sejak awal terus konsisten menyuarakan Pak Jokowi bisa panjang terus periodenya? Ya, karena
Karena seperti yang saya pernah bilang berkali-kali juga, puluhan kali kalau kata istilah.
saya katakan bahwa kita berhadapan dengan sindiket
TV saya katakan bahwa.
saya merasa terlihat sudah terlihat
Berhadapan dengan situasi khusus di mana pada tahun 2024 yang akan datang itu akan terjadi polarisasi ekstrim ya.
Di mana kelompok identitas akan menggunakan pemilu untuk cara mereka kembali dalam arena pusat pemerintahan untuk eksistensi mereka.
Dan itu akan menggunakan stempel calon Islam kepada siapa pun calon yang akan maju nanti, itu pasti nanti akan dipakai stempel calon Islam.
Dan saya melihat tren yang terjadi ya, baik
Pilkada Jakarta 2019, kemudian medsos, peristiwa kekerasan yang terjadi, misalnya Ade Armando dan seterusnya.
Itu mengarah kepada satu titik di mana pemilu kita 2024 bisa menjadi pemilu yang berdarah darah.
jadi mungkin gak usah ada pilul
Karena itu solusinya tetap ada pilpres.
Tetapi calon tunggal berhadapan dengan kotak kosong.
Dan pada hari ini saya lihat yang bisa menjadi titik temu semua kandidat tersebut, barangkali juga di sana nanti insya Allah SBY begitu ya.
Seperti acara kawinan inilah misalnya begitu ya.
Kaesang dan.
Dan pengantinnya itu bisa kumpul.
Lengkap keluarga Pak SBY, ada AHY, ada Ibas, ada keluarga lah pokoknya lengkap begitu.
Sehingga kemudian kotak kosong itu berhadapan dengan calon tunggal.
Ya kotak kosongnya nggak bisa dikasih stempel calon Islam yang akan membuat masyarakat kita ini menjadi terbelah.
Oke, bentuk demokrasinya di mana? Saya ingin tanya nanti kepada bentuk demokrasinya di mana? Di seluruh dunia nggak ada kayaknya ya.
Kita akan tanya nanti secara demokrasi itu dimungkinkan atau tidak.
Nggak usah jauh-jauh, dalam negeri juga ada.
Ke Bang Jansen dan juga ke Uda Ferry, tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di.
Ada. Pemirsa CNN.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Sebelum saya membahas soal apa bentuk demokrasinya kalau misalnya calon tunggal Pak Jokowi Prabowo melawan kotak kosong.
Nanti mungkin bisa dijawab sama Uda Ferry dan juga Bang Jansen.
Tapi saya ingin tanya dulu, apakah memang masyarakat kemudian menginginkan Pak Jokowi diperpanjang masa jabatannya ataupun penundaan pemilu itu terjadi?
Kita langsung tanya ke Mas Hanta.
Mas Hanta, ini ada korelasinya tidak sih sebetulnya antara tingkat kepuasan publik dengan keinginan publik Pak Jokowi diperpanjang masa kepemimpinannya?
Nana, jadi ini survei Poltracking dilakukan triwulan ya, rutin setiap 3 bulan sekali.
Sehingga data data ini sebenarnya data yang bisa digunakan oleh kelompok politik mana pun, oleh partai apa pun.
Biasanya yang puas, yang dekat dengan pemerintahan akan menggunakan ini sebagai senjata untuk apa pun lah isunya.
Yang di luar pemerintahan oposisi juga bisa untuk mengkritisi bahkan untuk isu menjatuhkan presiden dan seterusnya.
Nah, di survei ini juga kami
Kami tentang elektabilitas, peta politik elektoral yang nanti juga akan dipublish tentang pemilu 2024, peta pemilu 2024.
Nah, kalau pertanyaan Nana tadi, apakah ada kaitannya, kami tidak menanyakan langsung, tidak bisa dikaitkan secara langsung.
Nah, yang bisa saya analisa, misalnya kita bicara pemilu 2024, maka ketika Pak Jokowi sebagai presiden memiliki tingkat kepuasan yang cukup tinggi,
Beliau bisa menjadi kingmaker. Saya menggunakan sekarang kingmaker ya di semua itu.
Menjadi kingmaker yang berpengaruh, memiliki daya tawar politik yang tinggi, memiliki orang yang cukup kuat untuk menentukan suksesornya, untuk melanjutkan kepemimpinan Pak Jokowi dan seterusnya.
Karena kalau ternyata tingkat kepuasannya rendah di sebuah provinsi atau di sebuah daerah, itu sulit untuk mengendorse seorang calon misalnya.
Yang kedua, peta tingkat kepuasan juga bisa dibaca bahwa seorang presiden ingin meninggalkan semacam legacy, semacam warisan politik yang tentu juga menarik gitu.
Jadi, apakah kalau saya ditanya ada kaitannya, ya kami tidak menanyakan spesifik tentang isu itu.
Jadi yang kami tanyakan adalah tentang kepuasan.
Kepuasannya banyak kita tanyakan bidang apa yang menyebabkan ada bantuan langsung tunai, program pemerintahan, dan seterusnya.
Itu banyak sekali yang menyebabkan naik dan turunnya.
Lembaga negara juga kita tanyakan tingkat kepuasannya, mulai dari TNI dan seterusnya sampai Polri.
Dan juga tingkat kepuasan menteri dan seterusnya.
Jadi data ini sebenarnya ada data rutin yang kita tampilkan untuk menggambarkan tingkat kepuasan publik kepada pemerintahan yang sedang berjalan.
Dan yang saya tahu pemilu kan sudah berjalan ya tahapannya.
Hari Rabu juga saya diundang beberapa media untuk membicarakan tentang partai partai yang akan diumumkan oleh KPU.
Siapa saja yang akan menjadi peserta pemilu 2024 mendatang.
Jadi saya kira saya pada posisi jelas ya, ini lihat survei kami satu pada tingkat kepuasan approval rating.
Yang kedua adalah ada peta pilpresnya.
Dan saya kira kita juga sama semuanya adalah sebagian besar ingin memperkuat sistem demokrasi presidensial kita.
Di mana mandat pertama didapatkan oleh seorang pemimpin, presiden dalam hal ini kepala negara, kepala pemerintahan.
Didapatkan langsung dari rakyat.
Dipilih langsung oleh rakyat.
Itu yang saya kira harus kita perkuat ya.
Presidensialism system kita yang harus kita perkuat di negara kita.
Jadi itu yang bisa saya sampaikan, Nana, terkait dengan data terbaru.
Poltering Indonesia akhir November.
Dan angka ini tinggi.
Angka apresiasi positif kepada pemerintahan.
Pak Jokowi yang sedang berlangsung.
Kemudian disimpul apakah semua puas?
Ya ada yang tidak puas.
Oke, singkat saja Mas Anta, berarti tingkat kepuasan presiden yang cukup tinggi ini bisa digunakan oleh orang-orang yang memang menginginkan presiden diperpanjang gitu.
Ataupun ditambah masa jabatannya ya.
Itu yang tadi Anda katakan kan?
Itu ada yang tinggi dan ada juga yang agak rendah.
Tergantung, misalnya Bung Jansen sebagai oposisi juga bisa menggunakan data yang sebaliknya.
Misalnya kalau istilah Nana digunakan, bisa data positif bisa digunakan untuk mengapresiasi, memperkuat kekuatan atau legitimasi.
Formasi politik yang sedang berkuasa.
Tapi kan juga ketika lagi rendah juga bisa digunakan.
Kalau istilah digunakan untuk mengkritisi bahkan isu menjatuhkan presiden.
Jadi saya kira kita kembali pada konstitusi.
Bahwa konstitusi saat ini seperti Pak Jokowi sampaikan, ya konstitusinya seperti itu.
Kecuali ada perubahan.
Nah, kondisi saat ini seperti itu dan saya kira posisinya rilis kita, survei Poltracking Indonesia itu menggambarkan tren approval rating.
publik kepada presiden saat ini.
oke baik baik
Pemerintah, kepada lembaga negara, kepada menteri pada saat ini.
Dan 2 hari lagi sudah diumumkan.
Peserta pemilunya, yaitu peserta pemilu.
Partai-partainya dan seterusnya.
Ya, soal ide, soal berdemokrasi semua pun saya kira silakan untuk menyampaikan pandangan dan pendapatnya.
Oke, terima kasih sekali.
saya janji ya sama nana sampai dua puluh sembilan malam ini
Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia Mas Hanta Yuda.
Silakan mengejar kereta.
Terima kasih sekali.
Dan Bang Jansen.
Oke, terima kasih Mas Hanta.
Saya mau langsung lagi kembali tadi saya singgung sedikit apa yang disampaikan oleh Mas Hanta.
Bahwa ada pihak pihak yang menggunakan tingkat kepuasan publik terhadap Presiden Jokowi ini sangat tinggi.
Untuk bisa memperpanjang.
Jadi menjadikan itu alasan.
Oh, karena presiden itu tiket kepuasannya tinggi, makanya dijadikan alasan untuk memperpanjang masa jabatan.
Untuk ya sudah mendingan Pak Jokowi aja.
Anda melihatnya kayak gitu juga nggak Bang Jansen?
Sakit menurut saya politisi yang minta pemilu ditunda itu.
Apalagi pakai alasan soal kepuasan publik.
Ini kan soal alasan yang berulang aja.
Yang lalu Pak LBP big data.
Pak Zulhas, Pak Erlangga dan lain itu karena permintaan publik masuk lagi soal perang Ukraina.
Kalau kata mamak kita dulu di kampung, yang paling gampang di dunia ini.
Cari alasan katanya.
Jadi tunggu dulu.
Kita ini negara G20 loh.
Tahun 2008 di bawah Pak SBY kita masuk.
Ke G20, KTT tingkat presidensi gitu.
Malu kita, negara G20 gitu nunda pemilu.
Dengan alasan yang aneh-aneh.
Kemarin baru pemilu.
Bolsonaro kalah melawan Lula.
Perancis, baru pemilu.
Macron menang lawan Le Pen.
Kalau Cina tidak cocok lah karena tidak demokrasi.
Namun itu saja pun mereka melakukan dalam tanda kutip pemilu di internal PKC.
Masa jabatannya Xi Jinping habis, mereka melakukan pemilu internal mengganti begitu.
Itu makanya sekali lagi tertib konstitusi itu akan menciptakan tertib politik.
Jadi ngomong jangan sembarangan.
Seperti kita nggak punya konstitusi aja di Indonesia ini.
Majukan aja pemilu.
PLT itu presiden wakil presiden.
Kan nggak ada aturannya.
Sama dengan ini nggak ada aturan.
Mari kita buat aturannya katanya.
Tatanan berdemokrasi kita ini jadi hancur.
Jadi jangan ngomong sembarangan.
Masa mau nunda pemilu karena soal kepuasan begitu?
Ini kan cari-cari aja ini.
Itu tadi yang disampaikan oleh Bang Kodari, alasan juga nggak bahwa ada polarisasi, jadi lebih baik kemudian Pak Jokowi sama Pak Prabowo lawan kotak kosong aja.
Bahkan saya kemarin ngomong begini.
bahkan jika pun kemarin
Jikapun kemudian.
Pertumbuhan ekonomi di masa Pak Jokowi ini buatlah di atas Pak SBY.
Orang miskin tidak ada lagi di Indonesia ini.
Itu saja bukan jalan menunda pemilu.
Atau memperpanjang masa jabatan beliau.
Konstitusi kita ini sudah mengatur dua periode.
Sudah itulah yang paling ideal untuk bangsa ini.
Tahun ini membuktikan siklus pergantian kekuasaan kita itu adem tenang.
Termasuk Pak Jokowi ini hasil siklus itu.
Termasuk politisi yang meminta ditunda ini.
Itu makanya kami bersyukur Ibu Mega, teman-teman PDIP sebagai partai pemenang pemilu tetap konsisten.
Pemilu reguler ini terus kita jalankan.
Bang Daveri silahkan ditanggapi.
Pertama, kalau berbasis konstitusi ada aturan main.
Kalau berbasis strategi politik, apa yang diomongin Bang Kodari bisa macam-macam tuh.
Mau ketua DPD, ketua MPR dan lain-lain.
Ya, strategi politik bolehlah digagas gitu ya.
Tapi pagarnya harus tetap konstitusi.
Nah, di konstitusi terang benerang pembatasan itu.
Bahkan tidak boleh penundaan pemilu. Negara-negara dalam studi pemilu, saat perang pun ada pemilu.
Peranggo, Vietnam gitu ya.
Lalu kemudian Amerika, UK.
Ketika perang mereka buat pemilu.
Jangankan soal ekonomi turun, sedang kacau, terjadi polarisasi, tetap pemilu begitu ya.
Nah, harus diingat tidak ada korelasi ya.
Tingkat kepuasan terhadap presiden dua periode dengan perpanjangan dalam sistem presidensial.
Jadi makin aneh kalau kemudian dipaksakan cerita ini.
Jadi jangan kemudian lihat ya pola kita boleh merubah konstitusi ketika sedang berjalan politik tidak bagus.
Dan harus diingat, saya mau luruskan.
Pola perubahan konstitusi itu hanya dua.
Contohnya di pasal 37.
Kedua, secara informal.
Informal ini tidak ada di konstitusi.
Ada kekuasaan mutlak.
Dan setelah reformasi tidak ada lagi cerita.
Usulannya Bang Kodari tadi masuk di akal nggak?
Bisa nggak dalam sistem demokrasi kita?
Dalam strategi politik boleh digagas.
Dalam konsep konstitusional dilarang kemudian digunakan.
Makanya tadi Bang Kodari mengusulkan ada amandemen ya.
Ya, menurut saya istilah melarang itu contradictio.
Karena konstitusi sendiri membolehkan perubahan itu.
Dan pasalnya juga jelas.
Jadi menurut saya pada hari ini dengan menyatakan hal seperti itu.
Bang Ferry sedang mengatas.
Dirinya mengataskan konstitusi begitu.
Dan itu justru menurut saya berbahaya sekali.
Begini, saya mau koreksi ya.
Apa pun yang dikatakan oleh Pak Lanyala.
Apa pun yang disampaikan oleh Pak Bamsud.
Beliau-beliau ini berada dalam institusi.
Yang memang diberikan wewenang untuk melakukan perubahan konstitusi itu.
Semua pembicaraan menurut saya.
Tolong dengarkan juga pemirsa.
Ini saya gayanya Bang Jansen nih, ngomong kepada kamera ini ya.
Semua pembicaraan itu harus dikembalikan kepada aturan yang ada.
Dan siapa yang berbicara.
jadi mereka berhak berbicara begitu
Lebih dari berhak untuk menyampaikan apa yang mereka sampaikan.
Bayangkan ya pernyataan semacam ini disampaikan oleh Amin Rais misalnya.
Atau anggota DPD RI atau MPR RI pada tahun.
Ketika mereka sedang menyiapkan perubahan konstitusi.
Apakah semua orang setuju dengan rencana perubahan yang akan mereka lakukan?
Bahkan sampai hari ini pun banyak yang masih nggak setuju.
Pak Tri Sutrisno, ya teman-teman Purnawirawan TNI semuanya nggak setuju dengan perubahan yang terjadi gitu.
Jadi selama pendapat apa pun itu bisa terjadi dan tidak boleh.
Ada satu pendapat yang mengatakan tidak boleh melakukan perubahan konstitusi.
Anda justru sedang mengadakan
Mau menjawab. Konstitusi.
Nggak benar ini.
Benar nih.
Cara berpikir itu ya.
Di depan kamera juga seperti Bang Jansen.
Di konsep pasal 37 itu jelas.
Sampai sekarang tidak ada sepertiga.
Apa dasarnya ketua lembaga sebagai perwakilan kelembagaan bicara itu?
Loh ya ini kan formil.
Kalau mau bicara.
Perubahan 136 orang mengusulkan.
lalu ujung ujung satu ratus tiga puluh enam
Semuanya kan dimulai dari gagasan.
Dimulai dari Nah, ini salah juga.

Tidak boleh salah-salah nih.
Bicara konstitusi.
Saya sepertiga anggota MPR itu.
Pasti ada diskusi.
Yang disampaikan Bang Sultan.
Kalau mau mengusulkan sebagai individu.
Syaratnya dalam proses pengusulan.
Tetapi sebagai ketua lembaga.
Kalau tidak melalui proses.
Anda merepresentasikan lembaga.
Atau kepentingan diri Anda sendiri?
Nambahin sedikit ya. Sebentar, Mbak, saya.
Karena aku politisi sebenarnya.
Ini DPD yang mengusulkan nih.
Satu menit ya.
Menurut saya kesalahan Pak Lanyala tadi adalah.
Tidak masuk ke cara berpikirnya Bang.
Yang melalui amandemen di MPR.
Dia melalui dekret.
Ini yang salah.
Tapi ini kan sudah ada konsensusnya.
Di intra DPD.
Yang disampaikan tadi melalui dekret.
Dekret ini post factum menilainya.
Itu mendorong Pak Jokowi itu.
Berbahaya sekali itu.
Karena mengeluarkan dekret.
3 hari lalu.
Kudeta konstitusi dia.
Tapi kalau tadi misalnya.
Karena dia kan ketua DPD.
Punyalah satu kursi minimum dirinya di MPR begitu.
Menunda pemilu lagi.
Itu antara menjerumuskan atau menyarankan ya.
Ini yang benar-benar menjerumus. Iya.
Ini pandangan kami ya.
Mungkin teman-teman pasti juga akan sepakat.
Bahwa konstitusi kan Bang ya, Bang Ferry kan.
Hidup teruskan.
Saya nggak tahu kalau ada pandangan pandangan seperti.
Seperti mengubah konstitusi itu tabu sekali gitu loh.
Itu yang saya lihat tadi dari Bang Jansen, Bang.
Jadi kalau ada ide dari DPD bahwa.
Coba lihat ini gini lah.
Pointer pada saat kita dulu melakukan apa namanya reformasi.
Karena jabatan yang absolut.
Yang tidak di.
Dan itu sudah.
Fakta karena reformasi yang tidak pernah kita tinjau ulang.
Hari ini menurut.
Demokrasi kita tuh high.
Demokrasi kita tuh berbiaya mahal sekali.
Telah menumbuh suburkan korupsi.
Itu fakta loh.
Bang, ya. Enggak, Sebentar, saya kasih kesempatan dulu.
Jadi kalau ada situasi terkini yang mencoba.
Mencoba mengingatkan ini loh.
Sudah sekian puluh tahun.
Kita berada pada reformasi.
Ada fakta fakta yang terjadi seperti ini.
Kemudian ada kelompok-kelompok yang tadi.
Kelompok pensiunan TNI Polri.
Yang tiap hari kadang-kadang diskusi sama kita.
Mereka melihat bahwa.
Loh, ini Undang-Undang Dasar 45 yang diubah ini.
Sebenarnya kan sudah jauh betul.
Ini sudah hilang.
Hilang roh Pancasilanya itu loh.
Nah, itu mencoba melalui DPD mereka mengusulkan.
Baru-baru ini, Bang.
Oke, jadi usulannya baru-baru ini aja.
Baru-baru ini kita diskusi dengan One Team Press malah.
pak wakil ketua
Apa usul mereka itu menunda pemilu?
Yang kita diskusikan ini soal.
Amandemen undang-undang mau nunda pemilu.
Tapi kalau misalnya DPD minta.
Kewenangan DPD.
Masih masuk di akal.
Ini mau nunda pemilu.
Kan ini tema diskusi kita.
Main mata nunda pemilu.
Kotak Pandoranya kalau dibuka semuanya bisa memasukkan apa saja.
Kalau dibaca pasal 37, imperatif terang dan jelas dikatakan.
Per tema tuh.
Yang mana mau diubah?
Jadi ada konsensus Yang usulkan minimum 50.

Baru masuk buat naskah akademisnya.
Mana bisa tanggung renteng mau kami ubah 27 pasal begitu.
Pun bisa terjadi.
Aturannya di pasal 37 sudah begitu.
Jadi yang mau dirubah DPD apa sih?
Kalau kita concern awalnya.
Dulu ada rekomendasi MPR.
MPR itu salah satu bunyi rekomendasinya menghidupkan kembali PPHN.
Nah, pada part ini.
Pada bagian ini DPD memandang bangsa sebesar ini.
Kalau tidak punya.
Roadmap, nggak punya kompas.
Tapi tentu di dalamnya juga kita minta dong.
Dpd yang sudah dilahirkan.
Apa namanya, reformasi.
Yang anggota keterpilihannya itu.
Itu legitimasinya begitu kuat.
Tapi tidak sebanding dengan fungsi dan kewenangannya.
Kita minta di situ.
Jadi penguatan DPD dan PPHN.
Barter Jadi politiknya. Triknya di situ kita.
Tapi kalau nunda.
Saya mau menjelaskan ini.
Mungkin Pak Sultan lupa.
Bang Kodari lupa ya.
Bahwa dulu kita ini termasuk yang mendorong penguatan DPD.
Termasuk Bang Kodari itu.
Nah, yang terjadi sebenarnya adalah.
Secara matematika politik.
Mustahil DPD secara perubahan konstitusi.
Akan dibantu DPR.
Mana ada orang mau sharing power.
Makanya kita gagas tuh politik legislasi baru DPD.
Supaya DPD kuat di arah yang lain.
Nah, kalau mau bicara sejarah.
Perubahan kelima itu sudah digagas oleh Komisi Konstitusi.
Yang mengatakan perubahan yang cukup bagus.
Setelah perubahan nomor 5.
Tapi nggak berani dibahas nih. Karena ini.
Perubahan yang sangat baik.
Untuk perubahan konstitusi kita.
Agar politik ketatanegaraan kita lebih baik.
Yang mereka lakukan saat ini.
Para politisi ini adalah.
Menggagas kepentingan masing-masing untuk perubahan.
Bang Kodari gagas untuk bicara soal tiga periode.
Yang Pak Ketua DPD.
Kalau bisa dia sebagai calon yang dimajukan DPD.
Semua bicara kepentingan politik.
Kalau mau fair.
Bahas saja perubahan kelima itu.
Diwajibkan untuk dibahas.
Kemudian dinyatakan sah atau tidak sah.
Kalau mau bicara fair dan kepentingan publik.
Sampai hari ini kan semua bicara kepentingan masing-masing.
Termasuk juga kepentingan kepentingan.
Yang berkaitan dan bertentangan dengan konstitusi.
Boleh nggak saya sebentar?
Karena betul itu.
Tentu bicara dengan kepentingan itu udah pasti, Bang.
Jadi kita bicara bukan pada ruang hampa.
Bicara pada politik praktis.
Justru karena begitu banyak variable yang berkepentingan.
Yang menginginkan kembali DPD.
Ini bukan personal ya.
Saya setuju Pak Sultan.
Bahwa politik boleh berpikir ke mana saja.
Tapi pagarnya konstitusi.
Kalau enggak, nanti akan jadi liar.
Karena sekian banyak aneka ragam kepentingan itu.
Ada peluang untuk melakukan konsensus.
Kita bicarakan dulu.
Apa saja sih?
Nah, nanti mengenai formalistiknya apakah dia nanti di amandemen.

Itu bicara lain.
Tapi DPD tidak ingin merubah masa jabatan presiden?
Kalau kita dari awal kan memang tidak ada di situ kita kan.
Apa jaminannya ketika konsensus itu akan menjadi liar?
Kalau jawaban saya pasti.
Karena politik itu the art of possibility.
Semuanya mungkin terbuka ruangnya ya.
Sepanjang dia legal dan rasional.
Dan untuk kepentingan bangsa mungkin semua.
Oke, mungkin semua.
Berarti ada pintunya, ada celahnya.
Pasal 37 itu sudah jelas mengatakan bahwa yang tidak boleh diamandemen itu hanya bentuk negara kesatuan Republik Indonesia.
Pancasila boleh dirubah.
Itu saja.
Pancasila berubah.
Menyesuaikan dengan pemikiran yang berkembang pada saat itu.
Jangan lupa bahwa konstitusi itu adalah cermin dari situasi dan kondisi pada hari ini.
Kita kan ingin menjadi lebih baik sebagai satu negara.
Oke, saya nggak masuk kepada argumentasi misalnya.
Nggak ke sini ya.
Saya pokoknya tetap patokannya adalah soal polarisasi.
Tetapi misalnya mengenai masa jabatan presiden.
Apakah memang 2 tahun ya dua kali ya 5 tahun itu cukup bagi seorang presiden Republik Indonesia.
Sementara kepala desa sudah 3 periode.
Masing-masing periode 6 tahun.
Unit terkecil dalam pemerintahan kita dikasih kesempatan untuk 18 tahun.
Lah masa republik begitu luas.
275. Perkembangannya. Dengan perkembangan.
Cerita kepala desa itu ada relasinya.
Jadi barangkali dalam konteks Indonesia.
Sebelum mendukung Jokowi tiga periode.
Diperpanjang dulu tiga periode kepala desa.
Ini yang membuat ada korelasi.
Tahu sama sekali soal itu. Cuman
Saya kasih tahu apa.
Ini ada permainan.
Kasih tambah masa jabatan kepala desa dulu.
Supaya kepala desa dukung Presiden Joko Widodo.
Yang jelas begini.
Yang namanya demokrasi ya.
tidak ada jaminan
Tidak ada jaminan siapa pun yang pilih sebagai presiden.
Walaupun punya peluang tiga kali.
Sekali dia terpilih.
Habis itu tingkat kepuasannya nggak bagus.
Masyarakat misalnya tidak puas.
Akan cari calon yang lain.
Jangankan tiga kali.
Dua kali pun sudah tidak terpilih.
Oke, jadi dengan modal tingkat kepuasan tinggi bisa diperpanjang. Demokrasi gitu loh.
Kalau bagus dikasih kesempatan.
Bukan apa yang terpikir saat ini.
Tapi aturan main yang disepakati di dalam.
Bukan cuma kepikiran pada hari
Saya mau kasih tahu, Bang.
Pak SBY itu di akhir masa periode keduanya.
Juga ditawarkan perpanjangan.
Tapi beliau berpidato.
Dia berpidato tidak cukup.
Nah, ini contoh negarawan.
Kalau ada soal godaan, godaan lah.
Waktu itu kalau Pak SBY saya yakin.
Bang Jansen ini akan mengatakan.
Beliau yang terbaik tiga periode.
Gara-gara sikap kenegarawanan ini.
Ini jadi catatan penting bagi Pak Jokowi.
Presiden yang harusnya segera pidato.
Sama sekali tidak boleh mengkhianati konstitusi.
Ketika masa politik pemilu sedang berjalan.
Karena saya datang ke sini nih.
Membahas pemilu ditunda.
Yang ingin saya tanyakan kepada yang terhormat.
Wakil Ketua DPD.
Sahabat saya Sultan Najamuddin adalah.
Bagaimana pernyataan sikap DPD itu?
Ini setuju pemilu ditunda atau tidak? Itu.
Tadi kan sudah disampaikan.
Bahwa kalau itu.
Secara formal kita belum pernah bahas.
Salaman kalau gitu.
Berarti pemilu tidak ditunda.
Kalau masa jabatan diperpanjang?
Itu yang penting.
Masa jabatan diperpanjang.
Saya kan harus sampaikan.
Apa adanya ya.
Update terkininya seperti itu.
Tapi tadi yang saya mau singgung.
Ada konstitusi kita mengatur dua periode.
Beberapa negara ya diskusi sama kami.
Ada yang mencoba untuk satu kali aja.
Ada yang langsung 7 tahun atau 8 tahun.
Atau bahkan ada yang tiga.
Itu nanti bisa kita bahas di tema berikutnya.
Saya mau sampaikan tadi, Bang.
Memang konstitusi itu tidak boleh kita anggap tabu begitu.
Apakah dua periode ini yang terbaik?
Belum tentu juga.
Jadi kalau kita main sepak bola, Bang.
Kalau bola sedang berjalan.
Jangan ubah peraturan.
aturan itu dibahas
Itu sedang dibahas. Berjalan.
Kecuali kalau ada keadaan yang memaksa ya.
Nah, itu yang kita nggak tahu nanti ya.
Kalau dibuat-buat keadaan daruratnya gawat juga.
Rekan Anda mengatakan ada upaya sistemik untuk menunda pemilu.
Memperpanjang masa jabatannya presiden.
Demokrat ikut di lobi nggak untuk ikut gerbong itu?
Jika pun di lobi begitu pasti kami tolak.
tapi ada lobinya ya
Karena salah satu nilai-nilai SBYisme.
Yang kemudian diturunkan.
Menjadi pegangan seluruh kader Partai Demokrat Indonesia ini adalah.
Soal pemilu reguler dan pembatasan masa jabatan presiden.
Yang kedua, kami ingin menyampaikan begini.
Kepada yang terhormat Pak Jokowi begitu.
Siapa pun yang sangat agresif hari ini di depan begitu.
Mendorong soal pemilu ditunda ini.
Masa jabatan Bapak diperpanjang.
Jangan-jangan mereka itu juga nanti yang paling awal begitu.
Balik badan, lompat pagar meninggalkan Bapak.
demokrat di lobi nggak
Jadi tetap aja konsisten.
Oke, Bang Jansen, Anda nggak jawab pertanyaan saya nih.
Masa jabatan presiden tetap kita batasi dua periode.
Sebagaimana semangat reformasi kita.
Jadi Demokrat di lobi nggak?
Karena kan pasti banyak tuh fraksi-fraksi yang di lobi.
Pun kami tolak.
Di lobi pun kami tolak.
Karena itu bertentangan nilai-nilai SBSme.
Kami 10 tahun sudah berhasil membuktikan.
Segala macam godaan kekuasaan itu ya berhasil lulus kami lalui begitu. Baik.
Jangan kita rusak kemudian.
Karena ingin memperpanjang 1-2 tahun masa jabatan presiden.
Kemudian konstitusi kita ubah-ubah begitu.
Tertib konstitusi akan menciptakan tertib politik.
Oke, kita akan tanya sama mahasiswa.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Dan kita masih bersama dengan para narasumber dan juga teman-teman mahasiswa.
Dan teman-teman mahasiswa juga bisa mengkritik.
Ataupun bertanya. Sudah ada.
Teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Andalas. Oke, silahkan.
Juga boleh deh, jangan mengkritik terus deh. Oke. Singkat, padat, namanya siapa? Terima.
Oke, perkenalkan nama saya Yodramus PRD, Presiden Mahasiswa Universitas Andalas. Oke.
Silakan. Oke, silakan. Pertama, sangat menarik ya tema pada kesempatan kali ini. Tapi yang kami
Tekankan sebagai dari BMKM Unand, yang pertama adalah kedaulatan kita itu bukan berdasarkan
Hasil survei, tapi kedaulatan kita itu adalah kedaulatan dari rakyat untuk rakyat dan oleh.
Rakyat. Nah, itu yang harus kita tekankan. Dan juga Indonesia itu adalah negara hukum, bukan negara.
Survei. Jadi setiap perkataan dari politisi tersebut harus
Didasarkan atas hukum yang berlaku pada hari ini, bukan atas dasar survei yang ada gitu. Baru keluar juga.
Dan juga perkataan dari seorang tokoh publik sebagai Ketua DPRD RI yang mengatakan karena
2 tahun Jokowi hanya mengurusi COVID, jadi harus ditambah masa jabatannya, maka itu tidak.
Sangat-sangat tidak relevan untuk sekedar alasan untuk menambah perpanjangan masa periode. Jikalau
2 tahun saja tidak maksimal, maka seharusnya diganti, bukan untuk diperpanjang masa jabatannya.
Yang ketiga, yang kami lihat dari segi mahasiswa adalah ini adalah pengalihan isu.
Terhadap pengesahan RKUHP baru-baru ini. Setelah RKUHP disahkan, tiba-tiba ada isu dari
Perpanjangan masa presiden 3 periode. Oke, Kemudian juga menanggapi dari Bapak, poinnya gini, dari kami sangat menolak dengan
Hal tersebut dan juga ada pernyataan yang saya sangat komentari tadi bahwasanya memang.
Juta jiwa masyarakat Indonesia pada hari ini itu masih banyak bibit-bibit pemimpin. Baik. Tidak.
Hanya satu tokoh gitu. Jadi Pak Ahmad Qodari tadi sangat keliru dari hal-hal lainnya. Jadi kalau kita
Lihat itu ribuan mahasiswa turun ke jalan 11 April untuk menolak perpanjangan masa presiden 3 periode.
Itu menunjukkan bahwasanya dari masyarakat Indonesia menolak presiden tiga periode. Oleh karena itu tidak ada.
Jangan sampai ada lagi wacana-wacana seperti ini gitu. Jangan sampai mahasiswa turun ke jalan lagi.
Beribu-ribuan, malahan itu akan merugikan juga dari Indonesia itu sendiri. Terima kasih. Oke, satu lagi. Jadi,
Udah ada yang pakai itu background tolak tunda pemilu. Silakan, singkat padat. Putri, silakan.
Kedengaran, Mbak? Silakan. Oke, sangat menarik ya bahasannya tentang mata.
Main mata tunda pemilu. Tadi banyak sekali gitu bahasan-bahasan yang pada akhirnya kami dapatkan.
Ternyata di penundaan pemilu ini sepertinya ada rencana besar yang sudah disiapkan.
Gitu. Kalau ada di catatan saya itu terkesan ada upaya untuk menutupi sebuah dosa besar dari
Orang-orang yang punya kepentingan di sini. Dan juga tadi juga dibahas soal survei ini. Ini negara kita apakah
Menjadi sebuah negara survei untuk memilih pemimpinnya gitu. Dengan adanya kalau kita
Lihat flashback lagi di 2020, itu pilkada serentak terkesan sangat dipaksakan di masa pandemi gitu.
Tapi sekarang ketika pandemi sudah mulai, kita sudah masuk di masa new normal gitu, yang sudah.
Dirancang sedemikian rupa, namun upayanya sekarang malah memperpanjang masa jabatan presiden ini.
Sebenarnya ada apa gitu. Ini apakah untuk kepentingan rakyat atau ada kepentingan segelintir orang dengan
Masa jabatan itu. Terima kasih. Dikembalikan. Terima kasih Putri. Langsung saja Bang Kodari, dari 200.
Juta rakyat Indonesia, kenapa harus hanya satu orang yang kemudian jabatannya diperpanjang, yaitu
Pak Jokowi, terus ini ada skenario yang memang dirancang bagaimana? Pertama, saya kalau boleh minta topik.
Yang sama minggu depan, tapi mahasiswanya dari Universitas Cendana NTT. Oke, silakan.
Itu pertama. Yang kedua, saya tidak mendukung penundaan pemilu.
Itu keliru besar itu.
Saya mengusulkan masa jabatan presiden 3 periode.
boleh tiga periode
Tidak, sangat berbeda.
Kalau diperpanjang itu nggak ada pemilu.
Saya kasih tahu ya, kalau diperpanjang tidak ada pemilu.
Gagasan penundaan pemilu itu sama dengan memperpanjang presiden.
Karena pemilunya ditunda, maka masa jabatan presidennya ditambah.
Menurut saya 2024 masa jabatan Pak Jokowi atau siapa pun yang menjadi presiden sudah habis.
Ibarat pulsa udah nol.
Nah, pulsa itu harus diperbarui dengan cara apa?
Pemilu lagi, rakyat tetap memilih.
Jadi tetap demokrasi. Begitu.
Dan karena itu kemudian saya tidak mengatakan bahwa pada tahun 2024 itu pasti Pak Jokowi.
Tidak pas, belum tentu.
Tetapi berdasarkan kalkulasi politik yang ada.
Saya menduga kalau misalnya nanti pada saat 2024 mau menciptakan paslon tunggal berhadapan dengan kotak kosong.
Sehingga terhindar dari politisasi ekstrim, polarisasi ekstrim.
Maka yang bisa diterima oleh semua kalangan itu adalah Pak Jokowi.
Ya sebagai calon presiden lagi.
Nah, masalahnya Pak Jokowi sudah dua kali, karena itu untuk bisa tiga kali.
Harus ada amandemen.
Dan keyakinan saya itu semakin tinggi semakin meningkat.
Setelah di acara kawinan Kaesang ada Pak SBY dan keluarga itu.
Oke, jadi artinya apa?
Yang ingin Anda bilang bahwa semuanya sudah menemui konsensus untuk melakukan amandemen.
Ya mudah-mudahan begitu.
Saya selalu berdoa tiap hari.
Konsensus itu yang tercapai.
Silakan Bang Jansen dulu deh.
Saya kasih kesempatan bahwa kepercayaan.
Tadi dari Bang Kodari mengatakan bahwa setelah di kawinannya Pak Kaisang itu semakin tinggi.
Untuk tercipta konsensus.
Itu saya nggak menemukan sebetulnya korelasinya.
Pak SBY datang.
Selama ini yang dianggap sebagai oposisi lawan politiknya Pak Jokowi atau pemerintah adalah Pak SBY.
Nyatanya Pak SBY datang.
Merasa terhormat, dihormati luar biasa begitu.
Saya menduga ini topik berikutnya nih.
Akan tukar tempat.
Nasdem dengan Demokrat.
Demokrat masuk ke dalam.
Mungkin Bang Jansen yang jadi Menteri Menpora atau apa.
Ahy jadi menteri.
Tapi lawan lawan politiknya Pak Jokowi juga hadir kemarin itu.
Yang dianggap berseberangan dengan Pak Jokowi juga hadir dalam kawinan.
Itu kan acara kawinan.
Silahkan ditanggapi.
Kalau soal sikap Demokrat itu tadi ya.
Jadi soal penundaan pemilu ini kami tolak.
Termasuk soal perpanjangan masa jabatan presiden menjadi tiga,
Periode pun kami tolak begitu.
Karena yang paling ideal untuk kita ini adalah dua periode ini tadi dengan masa jabatan 5 tahun.
Sehingga kemudian seseorang itu menjadi tahu kapan dia akan turun begitu.
Jadi apalagi di tengah situasi misalnya konsep check and balances itu tidak berjalan ideal.
Kata tata negara klasik ya, yang paling efektif itu adalah dengan membatasi masa jabatannya.
Sehingga dia tidak sewenang-wenang.
Walaupun DPR yang harusnya ngawasi aku sudah kutumpulkan.
Tapi karena masa jabatanku dibatasi.
Maka aku harus pelan-pelan ya turun nanti di tahun ke-10 kebijakan kita harus clear kan begitu dia.
Jadi ini yang paling ideal begitu.
Jadi yang kedua itu tadi, pemilu ini kan soal kontrak antara rakyat dengan yang dipilih gitu.
Kontraknya itu kan 5 tahun.
Itu makanya benar tadi kata teman-teman Unan tadi.
Kenapa kok tidak misalnya?
Apa provinsi yang habis jabatan kepala daerahnya.
Diperpanjang aja.
Anies kasih tambah 2 tahun gitu loh.
Karena baru pemilu serentak pilkada itu di 2024 misalnya.
Kenapa kok harus dikasih PJ, PLT lain semua segala macam?
Kan begitu dia.
Jadi apa namanya itu?
Jadi mari teman-teman mahasiswa terus kita berisik.
Biar ini nggak jadi.
Karena ini terus hidup nih. Oke, Anda.
Terus hidup ini, tiap 6 bulan sekali hidup.
Daveri, menurut Anda gerakan menunda pemilu, memperpanjang masa jabatan presiden itu akan terus aktif?
Terus bergerak, tidak akan pernah padam sampai nanti di menjelang pemilu?
Ya tentu begini ya, sepanjang ada sponsor pasti ada pergerakan.
Anda lihat sekarang ada sponsornya?
Ya, apakah itu murni, tidak murni itu lain soal ya.
Yang saya pikir paling penting dipahami oleh publik adalah.
Bahwa tidak bisa jadi alat ukur konstitusional atau politik yang baik.
Jika alat ukurnya adalah pertemuan di perkawinan.
Kalau itu alat ukurnya agak jauh juga cerita konstitusionalitas kita.
Yang perlu dipikirkan adalah memastikan konstitusi itu dihormati dan dijalankan.
Bukan tidak boleh, gagasan boleh, tetapi Bang Kodari sendiri paham betul.
Kapan konstitusi itu diubah dan karena apa.
Cerita the living constitution itu ada sebab akibatnya.
Jadi konstitusi itu sendiri yang menyesuaikan dengan keadaan zaman.
Dulu tidak ada.
Tapi ternyata sudah digarisbawahi oleh pembuat konstitusi.
Coba baca baik-baik pasal 28F itu.
Dibuat sebelum ada medsos-medsos ini.
Tapi pasal 28F melindungi hak konstitusional orang dalam berdemokrasi di medsos.
Luar biasa pembuat konstitusi.
Jadi mereka sudah berpikir jauh ke depan.
Karena itu konstitusi praktiknya diubah puluhan tahun.
Jangan diubah ketika politik mau habis, apalagi kekuasaan mau habis.
Maka kalau kekuasaan mau habis, tiba-tiba ada cerita perpanjangan.
Sudah pasti ada kepentingan politik di dalamnya.
Anda lihat gerakan ini akan terus bergerak ya?
Terus sepanjang Bang Kodari terus bicara akan banyak pengikutnya.
Walaupun itu belum tentu merepresentasikan publik luas.
Suara suara rakyat tadi yang harusnya bisa ditangkap nih oleh para senator, Pak Sultan.
Itu menginginkan supaya ya berjalan aja sesuai dengan konstitusi yang sekarang ini.
Saya mau sampaikan bahwa politik itu dinamis.
Konstitusi juga akan hidup terus.
Dia akan menyesuaikan dengan perkembangan.
Saya tidak mau mengatakan bahwa ini pasti tidak mungkin atau pasti mungkin.
Karena kita beda sekarang itu dengan zaman zaman dulu.
Karena semuanya di politik itu mungkin sepanjang ya syaratnya.
Sepanjang dia legal, dia rasional, dia konstitusional.
Termasuk ide-ide yang apa namanya disampaikan ini.
Jadi kita tidak boleh yang mengatakan bahwa pasti ini tidak mungkin.
Atau pasti juga mungkin.
Dia akan berkembang terus.
Tapi ingat bahwa civil society kita juga sangat aktif.
Public opini juga berkembang terus.
Kalau kami, pandangan DPD, sepanjang itu yang terbaik untuk bangsa, negara, lebih kepada politik daerah juga.
Ya pasti akan sesuatu itu bisa diterima secara rasional.
Perangkat negara, konstitusi kita sudah menyiapkan semuanya.
Nah, yang nggak boleh itu paham kami mengubah kitab suci.
Wah, itu jangan, bahaya.
Oke, tapi Pak Sultan saya ingin tanya ya.
Secara hati nurani Anda menginginkan bahwa konstitusi berubah.
Terus kemudian masa jabatan presiden bisa diperpanjang atau bagaimana?
Enggak, kalau jabatan presiden tiga periode kami pernah bahas.
Di DPD itu DPD dalam posisi tidak mendukung.
Tapi kalau wacana penundaan ini kan baru nih ya.
Wacana penundaan baru.
Kami bukan wacana penundaannya.
Nah, itu saya mau sampaikan.
Ada statement dari Pak Ketua DPD.
Saya juga mau mengklirkan bahwa ini mungkin gaya ya, style ya.
Gaya kemudian diksinya beliau.
Tapi kalau orang yang tidak paham ditangkap seakan akan oh udah pasti begitu setuju.
Nah, yang kami tangkap, kalaupun kami di pimpinan, kami juga tangkap bahwa ini ada masalah banyak.
Ada aspirasi dari kelompok ini, kelompok ini.
Nah, ada peluang untuk melakukan konsensus itu.
Nah, konsensusnya itu nanti itu kalau tagline besar kita itu coba meninjau kembali konstitusi.
Apa namanya, melihat kembali.
Oke.
oke bentar mbak
Jadi, nah yang ditangkap itu.
meninjau kembali konstitusi berarti amat demen dong
Makanya karena ini banyak betul yang berkepentingan, duduk barengnya juga tidak sedikit.
Ada kemungkinan itu nanti memakan waktu yang cukup panjang.
Nah, itu yang ditangkap, itu yang disampaikan itu kemarin.
Tapi wacana itu dilontarkan.
Dan itu yang menurut saya justru dengan era demokrasi.
Yang begitu bebas sekarang ini.
Justru kalau menurut saya itu membuat masyarakat makin pinter.
Justru jangan kita potong.
Kalau mau buat konstitusi yang baik dengan perubahan.
Butuh waktu dan kajian yang baik.
Kita sudah masuk ke tahapan pemilu nih.
Kenapa tidak fokus?
Ya.
Kenapa tidak fokus menjalankan pemilu yang baik?
Ya, setelah itu.
Bang, Ini lebih penting. Enggak, ini penting sekali.
Kalau mau berubah, betul-betul mau berubah konstitusi.
kampanyekan di dua ribu dua puluh empat
Kalau kemudian terpilih yang mengkampanyekan lebih banyak.
Itulah tanda rakyat menginginkan.
Yang saya salut adalah.
Tidak pernah ada kampanye 2019 soal perubahan konstitusi.
Tapi kemudian dikatakan ini kepentingan rakyat.
Oke, singkat saja.
Singkat, waktu kita udah habis. 2024.

Tetap payung hukumnya adalah undang-undang yang kita pakai.
Undang-undang pemilu yang kita pakai itu bolongnya banyak.
Kita sudah coba yang.
Kita revisi di.
Justru ada nggak peluang?
Nggak berani bantah DPR soal undang.
Aja.
Kita pernah usulkan.
Jokowi lebih gawat Kalau
Tetap mau dilaksanakan dengan undang-undang yang lama.
perpu itu ada tiga syarat
Sementara revisinya sudah pendek sekali.
perpu itu ada tiga syarat
Ini tidak ada kosong hukum.
Ada hukum tapi tidak menyelesaikan masalah.
Dibutuhkan secara cepat.
Bang Ferry setuju nggak bahwa dengan tiket yang sudah disiapkan di awal,
Kemudian nanti untuk film yang belum ditampilkan.
Mana saja DPD ketika pembahasan.
Ini waktunya kita udah habis.
Nanti saya bikin episode berikutnya, silakan.
Betul kata Pak Najamuddin tadi.
Tetapi bagi Demokrat nilai-nilai itu kekal.
Jadi soal tunda pemilu ini jangan sampai terjadi.
Termasuk perpanjangan masa jabatan presiden.
Kalau sikap kami Partai Demokrat, kami akan tolak begitu.
Walaupun kemudian konstitusi itu bisa diamandemen sesuai dengan syarat di pasal 37.
Ya, tapi Demokrat harus mempengaruhi partai-partai.
Amandemen sekali lagi seperti saya sampaikan di awal tadi.
Jangan sampai benefitnya itu didapatkan oleh yang mengubah saat ini.
Nanti ke depan.
Sehingga kemudian memang murni.
Sekian, terima kasih.
Bang Kodari nggak usah ya?
Kan tadi potongan terakhir bahwa ya konstitusi bisa diubah.
Yang kedua, politik dengan sepak bola itu beda.
Karena kalau politik yang main sepak bola dia yang bikin aturan main.
Setelah ini kita akan minta tanggapan dari teman-teman Komika.
Melihat dinamika tadi.
Mungkin mereka yang udah siap-siap mau milih di pemilu 2024.
Ini pemilunya jadi atau enggak?
Karena Pak Jokowi kemungkinan bisa diperpanjang.
Kalau amandemen konstitusi dilakukan.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Tetap bersama kami di Political Show.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita minta tepuk tangan dulu ya.
Tepuk tangan dulu.
Perdebatannya luar biasa sekali.
Di kesempatan malam hari ini saya dan Aldo.
Kalau misalnya Pak Jokowi diperpanjang.
SIM dan STNK-nya.
Ya, betul.

harus rutin diperpanjang
harus rutin diperpanjang
harus rutin diperpanjang
harus rutin diperpanjang
harus rutin diperpanjang
Kalau nggak diperpanjang kan takut ditilang Pak Jokowi.
Walaupun presiden kan bisa ditilang ya.
karena semuanya harus taat hukum
Langsung ke temanya aja. Boleh.
Tema hari ini adalah main mata pemilu ditunda.
Ini semua nih temanya nih isunya mencuat kembali ketika Pak Bamsoet itu ngomong pemilu bisa.
Ditunda atau dipikirkan kembali karena alasan ekonomi.
Nah, ini yang kita pengen sampaikan ke Pak Bamsoet dengan hormat.
Jangan sampai karena faktor alasan faktor ekonomi itu pemilu ditunda.
Padahal yang sebenarnya dituju adalah kepentingan pribadi.
Takutnya sebenarnya adalah ingin mempertahankan kekuasaan juga.
Karena demi mempertahankan alasan pribadi sampai mengorbankan nama Pak Jokowi.
arti lain dari pemilu ditunda adalah saya takut tidak terpilih dua ribu dua puluh empat
24.
itu artinya sebenarnya
Itu artinya sebenarnya. Dan kalau misalnya kita lihat tadi ada beberapa partai yang juga nggak setuju, Dok.
Bang Jansen, wah tidak setuju pemilu ditunda.
Apa jangan-jangan dari Partai Demokrat tuh takut pemilu ditunda karena mereka udah siapin
Kaos iya.

Kata vendor, aduh nggak bisa bang, di refund bang.
Takutnya kalau misalnya pemilu ditunda, Pak Jansen jadi jual-jualan kaos ini.
Taruh di mana ini kaosnya banyak.
Nanti Partai Demokrat postingannya adalah PO partai.
Kok ini buat semuanya.
Siapa pun para pejabat yang menyuruh pemilu ditunda.
Kalian tuh enak ngomong pemilu ditunda.
Kita nggak ngerti perasaannya Pak Jokowi.
Emang kalian nggak berpikir Pak Jokowi itu bosan ketemu Pak Ma'ruf Amin tiap hari?
Pengen ketemu Bu Iriana.
Kan pengen ketemu Bu Iriana juga.
Kalau ketemu Pak Jokowi kan Pak Ma'ruf pasti kerja.
Iya kan kerja kerja kerja.
Pengen honeymoon lah sama Bu Iriana gitu.
Takut juga satu frame sama abang satu ini ya.
Banyak banget orang-orang yang.
Mendesak perpanjangan jabatan, penundaan pemilu.
Pak Jokowi udah bilang dia nggak mau.
Tapi yang aku takutkan.
Kan namanya sifat alami manusia.
Didesak, didesak, takutnya ntar malah jadi mau gitu.
Takutnya maksudnya ada yang datang gini.
Pak Jokowi, perpanjang ya jabatannya.
Pak Jokowi perpanjang jabatannya.
Pak Jokowi perpanjang dong.
Ya udah yuk gas.
Karena kan nggak enakan.
Takutnya kan seperti itu.
Takutnya seperti itu.
Tapi kalau kita melihat timeline pemilu.
Pemilu itu bulan Februari.
Pelantikan itu pertengahan tahun 2020.
Satu-satunya alasan yang paling make sense.
Pak Jokowi tiba-tiba mau diperpanjang adalah.
Pak Jokowi pengen berhenti jadi presiden.
Tunggu bonus akhir tahun.
Oh iya, mereka ini kayak anak startup yang biasanya kalau bonus akhir tahun udah turun.
Surat resign dikirim.
Biasanya begitu, nunggu aja.
Berarti mungkin Pak Jokowi mau mungkin.
Atau mungkin kayak yang di ini, Bang.
Atau yang aku penasaran sebagai masyarakat nih.
Kalau misalnya kita nih masyarakat biasa gitu.
Kita berhenti dari kerjaan kita.
Yang kita lakukan adalah kita nyari pekerjaan baru.
Apakah Pak Jokowi juga akan melakukan hal yang sama?
Misalnya ntar di LinkedIn-nya Pak Jokowi.
Misalnya dilingin Pak Jokowi nanti dia pasang label gitu.
Saya kan suka begitu kan.
Dilingin sudah begitu.
Tapi apa pun itu kita pengen ngasih tahu bahwa.
Jabatan dan kekuasaan itu adalah ambisi dari politisi. Betul. Tapi
Tapi pesan kita pada malam hari ini.
Jangan sampai atas nama kepentingan pribadi.
Mengorbankan nama Pak Jokowi.
Nama saya Lu, terima kasih. Terima kasih.
Terima kasih sekali teman-teman dari komisi co.
Aldo dan juga Gian.
Kalian terus-terus aja kayak gini ya.
Karena RKUHP baru berlaku 3 tahun lagi.
Kalian aman, kalian aman.
Tapi ini videonya bisa dihapus kan?
Tapi udah banyak yang nonton.
Hati-hati, 3 tahun lagi.
Puas-puasin aja terus.
Itu tadi suara hati.
Kegelisahan dari teman-teman muda begitu ya.
Dan pesan juga yang sangat mendalam kepada Bang Kodari.
Dan juga kepada Pak Jokowi.
Itu jangan sampai nanti mengganggu kepentingannya Pak Jokowi.
Sekaligus tadi penampilan dari Gian dan juga Aldo Komisi co.
Sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih sekali para narasumbernya sudah hadir.
Wakil Ketua DPD Sultan Najamuddin.
Terima kasih Pak Sultan.
Ada pakar hukum tata negara Bang Ferry Amsari.
Dan juga Wasekjen Partai Demokrat.
Oke, nomor urutnya nggak berubah.
Ya, dan saya Rifana Pratiwi pamit.
Kita ketemu lagi.
Senin depan 20.30 waktu Indonesia Barat.
Selamat malam dan sampai jumpa.